Alhamdulillah juga bahwa target tiket yang telah kita berikan 60.000.
Yaitu di Provinsi Nusa Tenggara Timur, salah satunya di Kabupaten Manggarai Barat, tepatnya di Taman Nasional Komodo.
Nah, nantilah kita lihat pada saat pengumuman yang memang akan diumumkan oleh setiap provinsi dan kabupaten kota.
Ini selain dijual, Ibu pakai sendiri juga nggak? Pakai.
Baik, saya mau singgung soal kita masuk ke modernisasi alutsista.
Perjalanan menuju ke Tanah Suci Mekah diperkirakan memakan waktu selama 6 bulan dengan jarak sekitar 15.000 km.
Tetapi untuk menganugerahkan keselamatan.
Hanya menunggu 1 sampai 2 jam baru kembali lagi seperti semula.
Tim Liputan, CNN Indonesia.
Semua kepala staf ini memang bahwa apa namanya mereka adalah yang paling unggul di masing-masing.
Bukan.
Wah, ini ayat ini sangat menghibur ini ya, Pak Niko ya.
Benar sekali, Allah memang maha kasih.
Koordinator Pelaksana Program Penguatan Fungsi Taman Nasional Komodo.
Yaitu dia yang diurapi Tuhan.
Selain memang karena faktor alamiah, juga karena aktivitas manusia.
Dan melalui tuntunan Roh Kudus.
Pak Andika hanya satu tahunan, satu tahun lebih sedikit. Kemudian Pak Yudo ini nanti akan menjabat paling lama sebulan.
Setiap maksud dengan tujuan.